Mau ke mana lu, Din? Kagak, Be. Kagak apanya? Gua tanya apa lu jawab apa? Iya. Iya apanya? Kagak, Be. Terserah lu aja dah. Aneh. Mau ke mana, Mak?

Bung dengan cepat, tepat, dan
Makasih, Pak Haji. Ini diminumnya sekarang? Entar, setelah habis buka puasa. Besok-besok lu nggak bakal sakit lagi ngejalan.
Mak mau beberes rumah.
Kalau perlu dicet.
Iya, biar kelihatan lebih bersih.
Ya, apanya yang dicet ya?
Cuma beberapa tempat doang kali ya?
Kalau cat semuanya kan pasti mahal.
Terus yang mau dicat yang mana, Mak?
Jangan, dapur makan gak kelihatan.
Emangnya kenapa kok harus kelihatan sama orang, Mak?
Ya, cuma biar kelihatan orang aja.
Pamer dong, Mak.
Cuman biar kelihatan orang.
Tadi emang lo nyari tiketnya di mana?
Di Lebak Bulus.
Ke Pulau Gadung.
Siapa tahu lebih murah.
Jauh, Jak, males.
Ah, lo mau murahnya doang.
Enggak, handphone Mang Ojak kali.
Kanan depan stop, Mas.
Mau ke mana lu, Din?
Gua tanya apa lu jawab apa?
Terserah lu aja dah.
Mas.